Mas Al di mana ya?
Apa udah ketangkep Iqbalnya?
Gak ada kabar lagi.
Saya berbuat seperti itu. Menyuruh Dennis untuk.
Melecehkan Jessica? Apa kamu berpikir
Saya memang manusia seperti itu. Saya nggak bisa jawab itu.
Satu hal yang perlu ibu tahu.
Kehidupan saya di masa.
Menjadi sangat hancur, Bu.
Begitu juga.
Dengan kehidupan Jessica.
Mungkin itu aja, Bu.
saya completi pergi
tapi apa pun yang jadi
Nah, sekarang di tangan Pak Boim ada uang apa?
Uang 100 ribuan.
Sekarang Pak Boim akan melipat uangnya seperti ini.
Nah, Om Boim taruh di sini.
Nah, Pak Boim bisa bikin uang ini.
Pada saat ditarik gelas yang ini nggak akan jatuh.
Coba ditarik gelasnya.
Ya jatuh kan?
Nah, kalau Om Boim nggak akan jatuh, ya.
Nggak akan jatuh.
Nih, lihat nih triknya nih.
Om Boim letakkan lagi di sini.
Sekarang Om Boim tarik nih.
Om Boim pintar.
Iya, hebat ya Om Boimnya.
Tapi ini udah malem loh.
Rena juga harus istirahat.
Sekarang kan makannya udah selesai.
Aku maunya sama mama aja.
Nanti ya, mama juga harus bersih-bersih dulu.
Ganti baju dulu.
Sekarang Rena sama Ncus dulu.
Ke kamar dulu ya.
Pak Boy, makasih ya.
Saya kembali ke gerbang lagi ya, Bu.
Makasih banyak ya Pak Boim ya.
Makan malam dulu yuk.
Kamu mau ke kamar, mau rebahan.
Mama kenapa lagi ya?
Kok mukanya jadi murung?
Bertubi-tubi kejadian di masa lalu.
Dan bawa luka yang begitu menyakitkan.
Kuatkan saya ya Allah.
Mampukan kami melewati semuanya.
Besok kita ke Bandung lagi ya.
Bujuk dia lagi.
Kayaknya jangan tiap hari deh.
Kita ke sana.
Karena kalau kita ketemu Elsa.
Pasti kita akan membahas.
Persoalan yang sama.
Lama-lama Elsa takutnya jadi tertekan.
Dan semoga kamu gak tertekan lagi, sayang.
Mama takut sekali kamu depresi, Sa.
Yang kuat ya.
Apa pun keadaannya, kamu harus menghadapinya.
Kamu harus mempertanggungjawabkan.
Sa. Kamu harus menjalani sisa hukuman kamu.
Papa yakin kalau kamu menyerahkan diri kamu.
Kamu bukan.
Diri.
Rasanya baru sebentar banget.
Apa pun keputusan lo.
Gue akan selalu dukung.
Ya, gue lagi mikirin itu juga sekarang.
Tapi gue butuh waktu buat mikirin itu semua.
Kalau lo udah menemukan jawabannya.
Kami sudah mencatat semua laporan Pak Al dan Pak Rizal.
Saya harap laporan kami segera ditindaklanjuti ya, Pak.
Kalau begitu Bapak tolong tanda tanganin laporan ini.
saran kami pak
Saran kami.
bapak akan mencari penyelesaian yang lebih baik dari kita
Dengan buronan, Bapak langsung bisa hubungin kami.
Jangan langsung bertindak sendiri karena sangat berbahaya buat Bapak.
terima kasih banyak pak

Aku.

mas al dimasukkan ke rumah
Apa udah ketangkep Iqbalnya?
Gak ada kabar lagi.
Kamu tunggu saya di mobil ya.
Ini saya lagi di kantor polisi.

Jalan pulang kok.
Iqbal udah ketangkap?
Gimana kadonya Rena?
Aku yakin Rena pasti senang.
Ada deh rahasia.
Kamu ngapain rahasia-rahasiaan segala sama saya?
Ya kan kamu gak ikutan.
Udah kalau gitu.
Kamu tidur duluan aja sama Rena ya.
Mesti balik ke rumah sakit.
Jessy masih di sana.
Makasih ya, Zak.
Ya selama bosnya masih berkeliaran dia pasti bakalan lolos.
Tapi menurut saya, Pak.
Iqbal nggak mungkin masih di Bandung.
Pasti dia sama bosnya.
Dan pasti dia di Jakarta.
Saya akan cari tahu tentang bosnya ini lebih mendalam lagi.
udah kamu isyarat dulu
Makasih ya, Pak.
Gimana cara saya untuk meyakinkan Randy ya?
Kalau saya nggak pernah menyuruh Dennis untuk melakukan hal keji itu terhadap.
Jessica.
Kamu baru pulang?
Iya, baru aja, baru sampai.